DKI Jakarta dalam beberapa hari terakhir dilanda banjir, baik yang terjadi di permukiman warga maupun di jalanan ibu kota.
Banjir yang menerjang Jakarta ini selain akibat tingginya intensitas hujan, juga disebabkan meluapnya Sungai Ciliwung.
Untuk mengantisipasi banjir yang melanda Jakarta, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan,
Pemprov DKI telah menyiapkan sejumlah langkah antisipasi.
Mulai dari menerapkan alat warning system hingga membangun waduk untuk menampung volume air. Terkait pengendalian banjir, mulai dari early warning system, ya, pembuatan waduk, situ embung, sampai dengan sosialisasi, rehabilitasi bagi warga.
Sementara itu, pengamat tata kota Universitas Trisakti sekaligus Direktur
Eksekutif Pusat Studi Perkotaan Nirwono Yoga menyebut untuk menanggulangi banjir Jakarta,
Bisa dilakukan dengan cara melakukan pembenahan di empat sungai utama ibu kota.
Seperti Ciliwung, Pesanggerahan, Sunter, dan Angke.
Di samping itu, revitalisasi situ, danau, dan waduk juga harus segera dilakukan.
Sebagai langkah mengurangi potensi banjir di kawasan ibu kota, khususnya di musim dengan curah hujan tinggi.
Seperti revitalisasi situ dan Embung Waduk misalnya ya.
Meskipun kemarin saya dengar Pak Anies baru membuat program ruang limpasan sungai.
Yang sebenarnya itu bentuknya waduk sebenarnya ya.
Waduk dalam arti kan kalau musim hujan untuk menampung air hujan.
Kalau pada waktu musim kemarau ya sebenarnya kering gitu kan.
Dan itu juga terjadi hampir sebagian besar di situ danau waduk di Jakarta lainnya.
Tapi begitu saya lihat ruang limpasan sungai dimaksud adalah di Briji, Lebak Bulus.
Itu kan dulu direncanakan sebenarnya untuk waduk.
Dalam target
Waduk baru sampai 2030.
Nirwono Yoga juga mengatakan salah satu penyebab terjadinya genangan banjir di ruas jalan ibu kota adalah akibat buruknya drainase.
Kemarin banjir di Jalan Fatmawati, TB Simatupang gitu kan.
Itu sudah pasti harus perbaikan drainase.
Ya udah, SDA segera melakukan perbaikan drainase secara besar-besaran ya.
Terutama yang terkait dengan titik-titik yang kemarin menjadi genangan.
Karena saya lihat di lapangan langsung, saluran drainase udah nggak memenuhi syarat.
Jadi perlu ada langkah konkret sehingga di akhir tahun ya ada perubahan signifikan.
Banjir di Jakarta tentunya akan menjadi pekerjaan rumah bagi pejabat Gubernur Jakarta yang baru.
Selain harus melakukan perbaikan drainase, Pemprov DKI Jakarta juga harus menyiapkan mitigasi bencana banjir dengan membuat lokasi evakuasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.